Kalau bohong demi kebaikan apalagi, dia kan orang yang baik banget, Pak. Pasti dia mau bohong.
Lah. Aida. Demi kebaikan orang lain. Iya, kebaikan orang lain, Pak. Apa termasuk
Papa, apa kalian udah kerjasama untuk bohongin Papa soal hasil tes DNA?
Aduh, kenapa sampai ngomong kayak gitu sih? Gawat nih kalau papa terus mendesak aku.
Untuk seorang ibu yang kurang ajar dan gak sopan seperti Mbak, wajar kalau anak
Mbak semua pembangkang. Mbak mendingan pergi dari sini. Sebelum warga kampung ngumpul untuk gebukin Mbak.
Nena, ini ada apa ribet-ribet di sini?
Budara, kalau ibu mau ketemu sama Aksan, lebih baik ibu temuin Aksan sendiri.
Nggak usah bikin keributan di rumah saya. Aida, dengar. Saya ke sini bukan mau ketemu sama Aksan. Saya
Memang mau mencari kamu. Kamu bilang sama mereka, kalau kamu itu bukan anaknya Pak Surya dan Nena.
Tes itu palsu kan? Benar kan? Tes itu nggak cocok kan? Ayo ngaku sama mereka. Dia
Mereka semua tahu kalau kamu itu penipu. Ayo, Nak, bilang sama mereka.
Itu palsu kan? Ayo, bilang sama mereka. Biar mereka tahu kalau
Buat ngeroyok kamu.
Udah, tadi pas jatuh sakit nggak? Hah? Tadi
Waktu jatuh sakit nggak?
Enggak apa-apa. Cuman jangan keseringan nyungsep kayak tadi aja, lama-lama kepala aku bisa bocor.
Enggak lah, gue biasa bawa bos-bos gede juga jago kok. Kebetulannya bosnya kecil.
Biarlah aku ketemu Aida sebagai orang lain. Yang penting aku bisa dekat sama Aida.
Tapi rasanya aku menikmati bisa dekat dengan Aida seperti itu.
Bisa dengar omongannya yang suka asal.
Bisa dengar ketawanya yang lucu.
Matanya yang melebar kalau kaget.
Udah, Pak, baru sampai.
Papa perhatiin dari tadi kamu senyum-senyum sendirian.
Ada kejadian lucu apa hari ini?
Tingkah lakunya Aida, Pak.
Iya, dia memang kadang-kadang tingkahnya suka lucu ya.
Apalagi kalian berdua kan begitu dekat.
Papa yakin dengan kedekatan kalian itu, dia pasti mau melakukan apa aja untuk kamu.
Termasuk mungkin kalau kamu bilang dia suruh bohong, dia pasti mau bohong untuk kamu.
Oh iya, iya pasti, Pak, pasti. Dia tuh disuruh apa aja, kalau kita udah kompak, dia mau, Pak.

Kalau bohong demi kebaikan apalagi, dia kan orang yang baik banget, Pak. Pasti dia mau bohong lah.
Demi kebaikan orang lain.
Iya, kebaikan orang lain, Pak.
Apa termasuk Papa?
Apa kalian udah kerjasama?
Gawat nih kalau papa terus mendesak aku.
Pak, bukan itu maksudnya, Pak.
Kan aku bilang seandainya dia disuruh bohong, kan ini belum terjadi bohongnya, Pak.
Papa tahu lah, Aida itu anak yang baik. Papa nggak mungkin bohongin Papa.
Iya, Aida memang gadis yang baik.
Rasanya Aida nggak mungkin berbohong dan melakukan hal seperti itu.
Nyapunya yang bersih ya.
Kalau nggak bersih nanti kamu dapet jodohnya yang berewokan.
Kok kamu rese banget sih?
Kayak teman kamu itu siapa?
Maaf aku ganggu kalian ya.
Enggak, kita lagi bercanda-bercanda aja kok.
Tumben, Za, ada apa ya?
Aku datang sini cuma mau ngasih kamu ini.
Besok aku akan menikah.
Dan aku harap kamu bisa hadir di pernikahan.
Kamu jadi nikah sama Indira?
Sebenarnya aku juga masih berat.
Sekarang aku tinggal pasrah aja.
Kalau ini keputusan kamu.
Aku doain yang terbaik buat kamu, Za.
Dan kamu nggak jadiin ini beban.
Allah pasti akan mempermudah semua jalan kamu.
Kata-kata kamu tadi seperti.
Semacam suntikan semangat lagi buat aku.
Karena aku tahu kamu pasti ngomongnya dari hati kan.
Udah deh, kalau begitu aku pamit dulu ya.
Jangan lupa datang.
Aku pasti datang.
Kamu itu laki-laki yang baik, Za.
Aku doain supaya kamu bahagia.
Kok bisa ke sini, Mas?
Tahu dari mana kantor saya?
Gak penting bagaimana saya bisa sampai di sini.
Tapi yang penting,
Sekarang juga kamu harus ngaku.
Udah berapa kali saya bilang?
Saya itu nggak tahu.
Nggak tahu.
Kamu jangan bohong, Budi.
Di mana dia sekarang?
Tania putriku kan, Odi?
Kalau saya nggak tahu.
Nggak tahu, kamu jangan bohong, Odi.
Kamu jangan bohong.
Sebelum saya berlaku kasar sama kamu.
Sebaiknya kamu katakan yang sebenarnya.
Tania itu putriku kan?
Saya nggak tahu, Mas.
Saya nggak tahu.
Kamu ini memang nggak punya aturan ya.
Terus bikin ribut seperti tadi.
Bularas, Bularas kerja di sini sekarang.
Ini Bularas kan?
Pergi kamu, pergi.
Sebelum saya panggil polisi.
Aduh, itu orang.
Dia tahu-tahu masuk saja.
Mau ngapain kamu ke sini?
Saya datang ke sini untuk mengungkapkan kebenaran.
Ini darah Aida.
Saya yakin Pak Surya ingin mengungkapkan kebenaran.
Dan saya yakin juga Pak Surya pasti ingin tahu.
Apakah anak gadis yang Pak Surya sayang itu?
Dan Pak Surya anggap sebagai anak sendiri.
Benar-benar anak Pak Surya.
jangan lupa like share dan subscribe